Selain ramai dengan kepulangan Novel Baswedan, KPK juga ramai dengan mobil sitaan.
Hari ini KPK kembali melelang mobil mewah hasil sitaan milik koruptor berlokasi di Jakarta Barat dan Tangerang.
Mobil mewah tersebut ditawarkan dengan harga terendah sebesar 157 juta rupiah melalui mekanisme open bidding.
Barang yang dilelang merupakan mobil milik mantan Presiden PKS Lutfi Hasan Ishak.
Mantan Bendahara Umum Demokrat Nazarudin dan mantan Ketua Komisi DPRD DKI Jakarta Muhammad Sanusi.
Nilai terendah sebesar 157 juta rupiah untuk Toyota Vellfire, sedangkan harga tertinggi dengan limit harga 488 juta rupiah untuk Jaguar.
Calon peserta diwajibkan memiliki akun terverifikasi pada website www.lelangdjkn kemenkeu.go.id.
Obyek lelang dipamerkan pada hari ini.
Mulai pukul 10 hingga 12 waktu Indonesia Barat di Rupbasan kelas 1 Jakarta Barat dan Tangerang.